Bagi Anda yang gemar berbelanja barang-barang impor melalui sistem e-commerce,
Nah, saya akan memberikan informasi terkait bagaimana nih seandainya saya akan berbelanja suatu barang.
Dan mengilustrasikan bagaimana perhitungan baik itu pajak pertambahan nilai, pajak bea masuk.
Dan akan keluar harga barang yang akan nanti saya bayarkan.
Coba saya akan melihat kira-kira barang apa nih yang saya ingin coba pakai dan saya akan belanjakan.
Kali ini saya tertarik untuk berbelanja sebuah sampo di sistem online ini.
Samponya harganya sekitar 14,9 US dollar.
Kalau kurs rupiahnya 13.700, maka harga sampo ini sekitar Rp204.130 per botol.
Nah, ini adalah harga dasar daripada sampo.
Sebelum nantinya sampo ini akan terkena pajak pertambahan nilai serta pajak bea masuk.
Dan biasanya sistem e-commerce menetapkan ada sistem pembayaran dengan asuransi dan juga biaya pengiriman.
Dengan asumsi tadi saya membeli sampo seharga 240.
Jadi dari harga botol 204.130 untuk biaya masuknya saya akan mendapatkan biaya tambahan 15.309.
Tapi jangan salah, itu belum termasuk pajak PPN.
Nah, untuk menghitung PPN berbeda lagi.
Kali ini cara untuk menghitung PPN dari harga sampo Rp204.330.
Kita akan tambahkan dengan biaya masuk tadi sebesar 15.
Maka saya akan mengeluarkan tarif PPN-nya sebesar
Nah, ini baru PPN, kemudian dari bea masuk.
Dan juga tadi ada tambahan untuk.

Total sekitar 4 dolar, yaitu biaya harus saya tambahkan 54.
Coba kita akan breakdown dan kita akan hitung semua.
Dari harga total barang yang tadi 204.130, kita akan tambahkan biaya ongkos kirim.
Kemudian kita akan tambahkan bea masuk 15.309. Kemudian kita tambahkan lagi PPN.
Lalu harganya berapa nih saya harus bayar?
Harga sampo yang tadinya 200 ribuan sekian akan bertambah menjadi Rp296.182.
Nah, ini adalah kondisi barang-barang yang memang harus dibayarkan ketika Anda menggunakan sistem e-commerce.
Dengan harga barang minimal 3 US dollar.
Lalu ada barang-barang lagi yang berbeda dengan kebijakan pemerintah terkait dengan barang impor.
Yaitu tas, sepatu, dan juga.
Produk tekstil.
Jadi kalau kita bicara mengenai kenapa pemerintah menerapkan kebijakan pasal ini.
Untuk harga barang 3 US dollar karena memang pemerintah melihat dari sistem pembayaran e-commerce sendiri.
Kecenderungan masyarakat mengkonsumsi atau mengeluarkan uang untuk produk-produk seharga 3,8 US dollar.
Nah, ini sebenarnya juga ada data lain yang menarik yang bisa kita cermati.
Terkait dengan banyaknya nilai transaksi barang-barang import melalui sistem e-commerce.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Keuangan dari Dirjen Pajak dan juga.
Cukai, ini informasinya adalah barang-barang yang biasa digunakan untuk produk impor.
Untuk e-commerce sendiri di tahun 2019 kemarin mencapai 630 juta US dollar.
Itu suatu potensi pajak yang cukup besar yang bisa dicapai oleh pemerintah untuk mendapatkan potensi pajak.
Ketika devisa lain seperti non migas ataupun migas mengalami kendala akibat masalah resesi dunia.
Terutama juga terkait dengan masalah penyakit corona saat ini.
Ya, demikianlah perhitungan saya terkait dengan biaya belanja produk impor sistem e-commerce yang saya lakukan.
Saya Yudi Yudawan dan juga rekan saya Prabowo Kusartoyo, Jakarta.